Ini kan udah dari tadi. Orangnya.
Yang bilang begitu, Pak. Katanya untuk beberapa jam nggak boleh masuk. Mama pasti bohong. Pasti ada.
Sesuatu di dalam sana. Enggak kok, Pa. Papa kok curiga gitu sama Mama? Alah. Kunci lagi, mana kuncinya?
Sini. Sebenarnya nggak ada apa-apa, Pak. Mama cuma takut kalau Papa cium bau itu kan nanti.

Pantas aja kayaknya aku pernah ketemu sama dia. Aku nggak peduli, Ma. Mama nggak tahu siapa dia. Dia itu biang keladi dari semua masalah kita.
tadi tante cuma alasan aja
Tapi Om jangan marah sama Tante Indri ya. Papa pasti salah paham, Pak. Candy anak yang baik. Kasihan dia, Pak. Dia yatim piatu. Dia nggak punya rumah.
Anak yang nggak tahu diri, Ma. Siapa bilang dia nggak punya rumah? Dia punya panti asuhan, suruh dia pulang ke sana. Tolong, Pak. Kasihan Candy, Pak. Dia luka parah.
Candy nggak bisa jalan. Lihat, kakinya aja bengkak, Pak. Pak, tolongin, Pak. Bukan urusan.
Dia luka parah, Ma. Itu salah dia sendiri. Lagian.
Mama pakai bawa dia kemari lagi. Pergi kamu dari sini. Ayo. Pa, kalau Papa
Papa tega mengusir Candy.

Telah menabrak Candy. Ini semua gara-gara Mama, Pak. Kali ini kamu selamat karena istriku. Awas, kalau kamu masih
Lagi. Aku nggak mau tahu, Ma. Kalau dia udah mendingan.
Dia harus angkat kaki dari.
Candy mendingan pergi aja dari sini, Tante.
Candy nggak tahu kalau ini rumah.
Papanya Terry. Candy nggak mau ngerepotin.
Tante, Candy janji Candy gak bakalan lapor ke polisi kok.
Sama masa laluku. Sama anakku yang dulu aku telantarkan begitu saja.
Kayak apa dia sekarang? Apa dia ceria dan badung juga kayak Candy? Atau malah dia lembut dan pendiam? Di mana dia sekarang?
Baik saja? Apa dia bisa sekolah? Ketemu.
Sama Candy. Kenapa tahu-tahu bikin aku
Harus mencari dia. Aku harus mencari dia.
Kamu tunggu sini biar Kak Topan.
Anak perempuan yang bawa kabur Tuan Alfon.
Selebihnya tidak ada, Tuan.
Udah pergi sana.
Cepetan, gue tembak lu ya.
Jadi kamu ada di mana sekarang, Ken?
Kenapa Eyang harus nyuruh preman untuk ngancurin rumah anak jalanan?
Mereka gak ada hubungannya sama aku, Eyang.
Justru sangat erat hubungannya.
Makanya kamu ada di sini kan?
Kalau kamu patuh.
Eyang tidak akan ganggu.
Kalau kamu tidak patuh.
Mereka akan jadi sasaran Eyang.
Kenapa sih Eyang kejam banget?
Eyang sama sekali tidak kejam.
Kamu yang melanggar janji.
Bukannya kamu bilang
Kamu akan selalu pulang ke sini.
Dan kamu kabur.
Kamu tahu nggak Candy sudah berbuat apa?
Dia sudah hampir merusak.
Nama keluarga besar Ardian.
Dia masuk penjara anak.
Dia terlibat penculikan Rani.
Sekarang dituduh membakar gudang.
Pusing tau nggak, Eyang?